Sementara itu kuasa hukum Panji Gumilang menduga ada unsur kriminalisasi dalam penetapan status tersangka dan penahanan Panji Gumilang.
Alasannya proses penetapan status tersangka dan penahanan dilakukan pihak kepolisian dalam satu malam.
Hal ini disampaikan kuasa hukum Panji Gumilang Hendra Effendi di Gedung Bareskrim Jakarta Rabu siang.
Ia mengatakan walau menghormati keputusan Polri merasa prihatin karena sejak awal pihaknya telah menduga ada unsur kriminalisasi terhadap kliennya.
Hendra menambahkan Panji memiliki jutaan pengikut.
Ia berharap penetapan status tersangka dan penahanan Panji Gumilang tidak memicu konflik horizontal di tengah masyarakat.
Pihaknya akan menempuh langkah penangguhan penahanan dan upaya pra-peradilan.
Kita sudah dugakan dari awal dan langkah-langkah itu sudah kita baca ya.
Kita baca, tadi kami sampaikan bahwa dalam semalam mulai dari saksi, kemudian jadi tersangka, kemudian tetap ditahan, ya, ditangkap, ditahan, dan sampai hari ini kita masih diproses.
Tujuannya buat apa kalau begitu?
Ya, tujuannya kami belum paham.
Tapi kami menduga tentang kriminalisasi, politisasi ini terjadi dalam perkara ini.